Jauh sebelum lahirnya Indonesia.
Nusantara mengenal alat tukar berbagai rupa.
Belanda dan Jepang memperkenalkan beragam pecahan.
Kala kemerdekaan telah diraih, Kami.
Uang Republik Indonesia menjadi simbol perlawanan yang gigih. Menyatakan.
Kini, kita mengenal rupiah sebagai mata uang dan alat pembayaran yang sah.
Rupiah menyiratkan kedaulatan dan kesejahteraan negara.
Setiap pecahannya merekam tokoh, budaya, hingga keanekaragaman bangsa. Manifesto politik. Insya Allah 5 tahun nanti saya akan
Selain sebagai alat transaksi,
Rupiah khusus hadir sebagai pengingat peristiwa. Orang Republik Indonesia.
Dari kampanye perlindungan fauna.
Hingga merayakan Hari Anak-anak Sedunia.
Keunikan dan jenisnya yang langka.
Menjadi buruan penggiat numismatika.
Selain sebagai alat tukar,
Rupiah menjadi penanda jati diri bangsa.
Setiap lembar dan logamnya.
Syarat akan makna Indonesia.